Pemerintah menghitung pertumbuhan ekonomi 2018 sebesar 5,15%.
Pertumbuhan tersebut disumbang dari kenaikan konsumsi, ekspor, dan investasi.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan perekonomian nasional 2018 tetap tumbuh positif.
Yakni sebesar 5,15% di tengah kondisi ketidakpastian global.
Pencapaian tersebut lebih tinggi dari tahun 2017.
Pertumbuhan didorong oleh konsumsi rumah tangga dan pemerintah.
Serta peningkatan investasi.
Pada neraca perdagangan ekspor, terdapat perbaikan harga komoditas, khususnya pertambangan. Tambahan pendapat kita.
Serta adanya efek positif dari depresiasi rupiah.
Namun impor tinggi masih membayangi yang berasal dari impor barang modal dan bahan baku.
Karena adanya kebutuhan dalam proyek infrastruktur.
Inflasi 2018 terkendali pada tingkat rendah 3,13%.
Dan nilai tukar rupiah terdepresiasi 6,89%.
Sepanjang tahun pada level 14.
Rupiah per dolar Amerika.
Pemerintah juga melaporkan pembangunan terhadap kesejahteraan masyarakat di 2018.
Di mana tingkat kemiskinan turun ke 9,82%.
Tingkat pengangguran turun ke 5,34%.
Gini rasio lebih rendah ke tingkat 0,.
389. Tahun 2018 kita masih melihat momentum pertumbuhan ekonomi kita masih terjaga.
Kita memperkirakan sampai dengan akhir tahun.
Di 5,15%.
Ini terlihat ada sedikit revisi dari 5,17% tadinya.
Karena kita perkirakan seluruh respons policy.
Karena akibat gejolak di 2018 mulai terasa pada kuartal terakhir.
Yaitu pada bulan November, Desember, Oktober, November, Desember.
Namun tetap angkanya terjaga di atas 5,15.

Didukung oleh pertumbuhan konsumsi, konsumsi pemerintah, dan investasi.